bisa dibuka gak

Terus, terus. Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus, terus.
Ini ada apa kok mobilnya pada mundur?
Ada pohon tumbang bekas gempa tadi.
Gede, mendingan balik lagi aja deh.
Yo, yang mau balik terus terus.
Hei, balik ya, balik, balik, balik.
Saya bakal telat nih sampai ke panti asuhan.
Semoga tidak ada gempa susulan ya, Bularas.
Saya khawatir dengan Bu Andin dan anak-anak yang masih di dalam.
Semoga mereka baik-baik aja.
Mereka masih di dalam, Pak.
Dari tadi Bu Andin.
Rena dan dua anak panti lainnya belum keluar dari dalam rumah.
Saya mau mengecek ke dalam, tapi saya takut, Pak.
Sayang, kalau udah berhenti gempanya.
Udah, jangan panik ya.
Kalian di dalam kan?
Mas, aku nggak bisa keluar, Mas.
Ini ada lemari, Mas.
Aku gak kuat, Mas.
Yaudah aku coba dulu ya, Mas ya.
Tunggu ya, tunggu, tunggu.
pa buka pa

Sayang.
Pak, cepat, Pak.
pak cepat pak
Nak.
Bu, gimana Bu? Semuanya gak apa-apa?
Rena masih di dalam, Pak.
Terjebak bersama Bu Andin juga.
Tadi Pak Al sudah ke dalam.
Tapi keluar lagi.
Mau mencoba menolong mereka lewat jendela.
Ya Allah, biar saya periksa.
Sebelah mana, Bu?
Sebelah sini, Pak.
Ini bisa dibuka.
Biar saya bantu.
Bisa dibuka nggak?
Satu.
sayang sayang keluar dulu keluar dulu
aduh aduh aduh
Wah.
Keluar duluan, keluar duluan. Keluar duluan sebentar. Sebentar sayang.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Awas.
Kamu gak apa-apa?
Makasih ya udah tolong aku, Om Baik.
Sendiri aja kok, Mas.
Ya.
Anda kenapa bisa di sini?
Saya memang waktu itu.
Sempet ngasih jam tangan sama Rena.
Jam tangan itu berfungsi untuk.
Jadi kalau suatu waktu Rena ada masalah.
Terima kasih udah selamatin Rena ya.
Tapi Anda harus ingat.
Sudah tidak lagi.
Anda bukan ayah angkatnya Rena, iya kan?
Anak, sekarang kita masuk semua ya.
Saya benar-benar berterima kasih atas bantuan.
Bapak berdua malam ini.
Saya nggak tahu gimana jadinya.
Kalau Pak Al dan Pak Nino.
Tidak datang ke sini.
Tapi sepertinya saya.
Akan menginap di sini deh, Bu.
Ini sama Rena kalau keadaan masih kayak gini, Bu.
Gak apa-apa ya?
Sudah tidak lagi.
Sebagai ayah angkatnya Rena.
Baik, Pak Al.
Bapak dan Bu Andin.
Boleh bermalam dengan Rena.
Di kamarnya.
Rena.
Vita dan Cindy.
Untuk sementara biar tidur dengan saya atau Bu Laras.
Kalau seandainya ada kerusakan karena gempa di panti.
Tolong info aja, nanti saya bantu untuk perbaiki semua ya.
Nggak perlu, nggak perlu.
Panti ini dari dulu saya yang ngurus.
Jadi biar saya yang urus semuanya.
Perusahaan saya kan bergerak di bidang konstruksi.
Gedung Anda aja saya yang bangun.
Apalagi cuma kerusakan kecil dari panti.
Pokoknya kalau ada apa-apa, Bu.
Hubungin saya aja ya. Baik, Pak Nino, terima kasih banyak. Kalau gitu saya permisi. Rena.
Mari saya antar, Pak. Ya, boleh, Bu.
Kenapa Nino malah ada di sini sih dan ngambil simpati dari Bu Astri?
Halo Pak, maaf Pak, saya telat. Ini saya muter jauh karena tadi ada pohon tumbang Pak. Jadi jalanan.
Kamu nggak usah ke sini ya. Semuanya udah beres kok. Syukur kalau gitu, Pak. Ya udah, baik, Pak.
Mudah-mudahan semuanya aman-aman aja sekarang, Bu, ya.
Sekali lagi terima kasih, Pak Nino. Sama-sama, Bu. Buat Rena saya akan ngelakuin apa aja. Oh ya, saya juga.
Akan senang sekali kalau seandainya ibu bersedia.
Telepon saya seandainya ada sesuatu.
Sesuatu terjadi sama Rena.